Unggahan video oleh akun Twitter
Yang memperlihatkan aksi komunitas.
Sepatu roda meluncur bebas di kawasan Jalan.
Gatot Subroto, Jakarta Pusat.
Menuai kritik dari warganet.
Karena dinilai tak pantas dan membahayakan pengguna jalan lain.
Belakangan diketahui mereka adalah
Rombongan atlet sepatu roda yang sedang berlatih.
Untuk SEA Games.
Berkaitan dengan hal itu,
Subdit Gakum Direktorat Lalu Lintas Polda Metro Jaya.
Menyebut akan memanggil komunitas sepatu roda.
Yang meluncur di Jalan Gatot Subroto tersebut.
Mereka akan dipanggil pada Selasa untuk dimintai klarifikasi.
Lantaran telah melanggar undang-undang.
Nomor 22 Tahun 2009.
Tentang lalu lintas dan angkutan jalan.
Ini tentunya tidak dibenarkan dari aturan yang ada.
Mengacu kepada undang-undang.
Tentang lalu lintas dan angkutan jalan.
Bahwa jalan raya itu.
Tidak diperuntukkan untuk kegiatan.
Tetapi adalah jalan yang diperuntukkan.
Baik roda.
Ataupun roda dua.
Yang digerakkan dengan mesin.
Polda Metro Jaya juga akan memberi sanksi.
Berupa teguran dan edukasi.
Lantaran tindakan komunitas sepatu roda tersebut.
Membahayakan diri sendiri dan pengendara lain.
Menanggapi aksi viral dan berbahaya.
Yang dipertontonkan komunitas sepatu roda.
Wakil Gubernur DKI Jakarta Ahmad.
mengatakan bahwa pengguna sepatu roda
Melarang para pemain sepatu roda.
Melintas di jalan raya.
Ditemui di gedung Balai Kota DKI Jakarta.
Senin siang, Riza mengatakan.
Melarang para pengguna sepatu roda.
Melintas di jalan raya.
Setelah viralnya video aksi mereka yang membahayakan.
Menurutnya, pengguna sepatu roda.
Tidak sepatutnya menggunakan jalan raya.
Sebagai arena karena sangat berbahaya.
Jangan di jalan raya.
Yang dapat membahayakan teman-teman sendiri.
Pengguna sepatu roda.
kami mendapatkan masukan dari masyarakat yang berbahaya
Kami mendapatkan masukan dari masyarakat.
Melalui media ini kami beritahu pada masyarakat.
Pengguna sepatu roda.
Agar menggunakan tempat-tempat yang disediakan.
Riza juga meminta pengguna dan pencinta sepatu roda.
Menggunakan fasilitas olahraga.
Agar tak membahayakan pengguna sepatu roda.
Dan orang lain.
Tim Liputan CNN Indonesia.